DPP PDI Perjuangan akan memecat kadernya Nyoman Dhamantra.
Anggota DPR RI asal Bali yang terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Dalam kasus dugaan suap impor bawang putih.
PDIP juga tidak memberikan bantuan hukum kepada Nyoman Dhamantra.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menegaskan.
Ketua Umum Megawati telah menandatangani surat pemecatan Nyoman Damatra.
DPP PDIP menegaskan kasus OTT yang menjerat Nyoman Dhamantra
Tidak terkait dengan biaya kongres kelima di Bali.
PDIP juga siap diaudit terkait biaya penyelenggaraan kongres.
Yang mencapai 17 miliar rupiah.
Hasto menegaskan partainya telah mengingatkan berulang kali.
Kepada seluruh kader untuk menghindari praktik korupsi.
Kalau terkait dengan korupsi OTT, sikap PDI Perjuangan sangat jelas.
Kami akan memberikan sanksi pemecatan.
Tidak ada ampun karena pada saat malam persepsi kebudayaan.
kita akan mencari penyelenggaraan
Ibu Megawati Soekarno Putri sudah menegaskan bahwa demi tanggung jawab.
Terhadap suara rakyat yang dipercayakan kepada PDI Perjuangan.
PDI Perjuangan tidak mentolerir sekalipun terhadap pelaku tindak pidana korupsi.
Kalau itu dari kader partai akan diberikan sanksi pemecatan.
Langsung, ya langsung diberikan sanksi pemecatan dan tidak ada bantuan hukum.
Sebelumnya terkait kasus dugaan suap impor bawang putih,
KPK telah mengamankan 14 orang dalam operasi tangkap tangan atau OTT pada Rabu dan Kamis.
Enam orang di antaranya telah ditetapkan sebagai tersangka.
Enam orang yang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap kuota impor bawang putih.
Adalah CSU, ZFK, dan DDW.
Sebagai terduga pemberi suap serta MBS, ELV, dan INY selaku penerima suap.
IND merupakan anggota DPR RI dari Komisi 6.
KPK juga menyita uang tunai sebesar 50 ribu dolar Amerika dan bukti transfer.
Dari tersangka DDW kepada perusahaan penukaran uang milik INY sebesar 2 miliar rupiah.
Dalam keterangan persnya pada Kamis malam,
Ketua KPK Agus Raharjo menegaskan bahwa INY meminta fee untuk memuluskan keinginan CSU CS.
Guna mendapatkan kuota impor bawang putih.
Masih menunggu. DDW, ZFK, MBS, dan INJ melakukan serangkaian pertemuan.
Dalam rangka pembahasan pengurusan perizinan impor bawang putih dan kesepakatan fee.
Dari pertemuan-pertemuan tersebut muncul permintaan fee dari INY melalui MBS.
Angka yang disepakati pada awalnya adalah 3,6 miliar rupiah.
Dan komitmen fee sebesar 1.700 sampai 1.800 dari setiap kilogram bawang putih yang diimpor.